Kawasan Lombok, Nusa Tenggara Barat pada hari Minggu malam kembali diguncang gempa dengan magnitudo mencapai 6,4.
Bahkan pada Minggu siang Lombok dua kali diguncang gempa dengan magnitudo yang cukup besar, 5,4 dan 6,0.
Di Indonesia, fenomena gempa bumi tidak bisa dihindari.
Maka Anda perlu waspada ketika gempa terjadi.
Kembali kami ingatkan apa saja yang harus Anda lakukan jika gempa terjadi.
Berikut di antaranya. Dilansir dari laman Humas BNPB, jika terjadi guncangan, yang pertama
Meja dan berpeganganlah. Selain itu, Anda harus menghindari benda-benda yang mudah jatuh dan pecah saat guncangan terjadi, seperti lemari, lampu, dan kaca. Ketika Anda berada di lantai atas sebuah gedung, gunakan tangga darurat saat akan keluar.
Jangan menggunakan lift.
Saat di luar ruangan, cari tempat yang lapang, hindari gedung, tembok besar, ataupun tiang.
Yang terakhir, jauhi pantai sebagai antisipasi terjadinya tsunami.
Perbarui selalu informasi terkini soal gempa dari radio dan televisi.
Hati-hati dengan berita hoax yang beredar di masyarakat.
Dan berikut ini nomor-nomor penting yang bisa Anda hubungi jika ada sesuatu yang darurat.